Pak Presiden ketika melihat anaknya nih kemudian terjun ke board game, bagaimana tanggapannya?
Belum tahu, saya belum ngasih tahu. Apa langsung? Belum kasih tahu. Kenapa, Mas? Belum ketemu kok. Tapi rencana kalau ketemu langsung tawarin.
Sodorin gamenya. Ya, kalau sempat lah. Presiden Jokowi sebentar lagi akan ditantang bermain.
Games oleh putra sulungnya Gibran Rakabuming Raka. Kira-kira Pak Jokowi ditantang main games.
Apa ya? Bersama koresponden CNN Indonesia, Lady Malino, putra presiden ini memperkenalkan permainan.
Senggal Senggol Gang Damai karya rekan-rekan setimnya Hompimpa. Ini misalnya di rumahnya Pak.
Andreas ini ada ini masalahnya ini apa? Tidak menjaga lingkungan. Betul. Jadi orangnya jorok. Nah, kalau kita kan
Mau ke Andreas, jadi saya jalan dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, udah sampai di sini, berarti saya harus isi di
Di sini. Kemudian melihat gimana cara solusinya di sini ya. Ya. Ini tandanya adalah.
Musyawarah sesuai dan teguran halus ya. Ada, dua-duanya ada. Terus responnya? Oke, terus oh kita
Ini random aja. Random aja. Ternyata ini hasilnya apa nih, Mas? Orangnya tersinggung ya. Iya. Nah, kalau tersinggung gimana?
Tetangga kiri kanannya ikut emosi juga. Ini kadar emosi warga di sekitar. Jadi dari hijau.
Sampai ke merah. Kita pokoknya di game ini kita menghindari mereka jangan sampai ininya apa.
Sampai ke merah. Soalnya kalau udah emosinya di merah ini berarti pindah rumah. Pindah rumah.
Ini ada satu masalah lagi di sini ya. Kelihatannya dari sini ya? Iya. B10. Ini masalahnya ini.
Membuang sampah di selokan. Jadi memang masalah yang diangkat memang
Masalah sehari-hari keluarga di sana. Ya sehari-hari. Pokoknya ini mewakili inilah kehidupan kita sehari-hari lah. Kita kan hidup.
Yang penting kan kalau hidup bertetangga gini kan kita nyelesain masalahnya bareng-bareng.
Buatan anak bangsa tampil di Jerman akhir Oktober lalu.
Membuat Gibran semakin giat memperkenalkan jenis board games di tanah air.
The Art of Batik yang memperlihatkan tahap-tahap pembuatan batik.
Menjadi permainan yang laris dijual di hari pertama pameran di Jerman.
Kemudian memasarkan board game ini?
Ya, soalnya kan ini game Indonesia.
Tentang Indonesia ya harusnya bisa laku lah di Indonesia.
Kalau di Jerman laku ya di Indonesia harusnya lebih laku keras lagi.
Siap Mas, sukses terus dengan board gamenya juga.
Dan juga harapan ke depan untuk keluarga yang ada di Indonesia ya.
Untuk menyempatkan waktu.
Mas juga dong berarti ya? Iya. Untuk Etes berarti dari kecil udah diajak main board game dong?
Ya, nanti kita kenalin.
Dari umur berapa sih Mas kalau nanti si Etes mau diajak main?
Ya, di atas 4-5 tahun.
Tahun langsung diajar main seperti ini.
Oke, terima kasih Mas Gibran untuk.
Waktunya sudah meluangkan waktu wawancara dengan CNN Indonesia.
Ya, kita main lagi yuk.